Bentrok antara mahasiswa dengan petugas keamanan kampus yang dibantu warga ini terjadi di halaman Universitas Islam Negeri.
Kiai Haji Ahmad Sidik, UIN Khas Jember, Jawa Timur pada Minggu sore.
Bentrokan dipicu aksi mahasiswa memblokade jalan menuju pemukiman penduduk saat gelaran unjuk rasa yang memicu kemarahan warga sekitar.
Akibat bentrokan ini, dua mahasiswa terluka diduga terkena pukulan.
Kedua korban langsung dilarikan ke puskesmas terdekat untuk mendapat perawatan medis.
Sebelumnya, ratusan mahasiswa UIN KHAS menggelar aksi unjuk rasa menuntut pihak kampus memberikan keringanan uang kuliah tunggal sebagai dampak dari pandemi COVID-19.
Aksi unjuk rasa tak kunjung digubris, mahasiswa pun akhirnya nekat memblokade kampus mereka, termasuk jalan setempat yang menuju pemukiman penduduk.
Kami sudah melakukan audiensi beberapa kali dengan pihak rektorat, pihak pimpinan, namun itu tidak digubris sama sekali.
Namun ketika tadi sore teman saya dibanting, saya saksi mata langsung di sana, saya ada di sampingnya dia.
Perjuangan kita malah diberikan balasan darah seperti ini. Kita memperjuangkan hak mahasiswa.
Sementara itu, pihak kampus mengaku sudah memberikan keringanan uang kuliah sebesar

Namun diskon uang kuliah ini hanya diberikan untuk 550 mahasiswa.
Dengan tuntutan 5.000 mahasiswa, pihak kampus merasa perlu mempertimbangkan lagi karena biaya itu dinilai terlalu besar.
Tetapi kalau kita menuruti tuntutan 6.000, kita bisa membayangkan mau jadi apa kita.
Hingga Minggu malam, ratusan mahasiswa masih bertahan di depan kampus UIN KHAS dan berniat akan melanjutkan aksinya sampai tuntutan mereka dipenuhi.